Berikutnya per 15 April penyekatan jalur mudik di kilometer 31 Tol Cikarang Barat ditiadakan.
Artinya, kendaraan dari arah Jakarta yang akan menuju arah timur dapat melintas tanpa melalui pemeriksaan.
Posko penyekatan dipindahkan ke kilometer 34B Tol Cikampek arah Jakarta untuk mengantisipasi lonjakan arus balik.
Meski demikian, posko di kilometer 34B ini masih dalam proses pembangunan Sabtu pagi.
Tak ada pemeriksaan sama sekali pada kendaraan yang akan menuju ke arah Jakarta.
Kasat Patroli Jalan Raya Ditlantas Polda Metro Jaya, Komisaris Polisi Akmal via pesan singkat mengatakan,
Pemeriksaan baru akan dilakukan pada hari Minggu besok.
Pengendara yang akan masuk Jakarta diwajibkan membawa surat hasil negatif dari pemeriksaan rapid test antigen yang berlaku satu kali.
24 jam dari daerah asal.